Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat menyebut Jawa Barat masuk dalam daerah terkumuh se-Indonesia.
Kota Bandung sebagai ibu kota pun dianggap memiliki luasan permukiman kumuh terbesar.
Berdasarkan data dari Direktorat Jenderal Cipta Karya Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat,
Ada 8 indikator kumuh di desa atau kelurahan.
Indikator tersebut di antaranya bangunan gedung yang tidak sesuai dengan persyaratan teknis sistem struktur,
Kondisi jalan lingkungan yang tidak dapat dilalui kendaraan dengan aman dan nyaman.
Ketidaktersediaan akses dan kebutuhan air minum.
Drainase yang tidak baik, tercemarnya lingkungan sekitar oleh limbah,
Ketidaktersediaan sistem pengelolaan sampah.
Ketidaktersediaan sistem pengamanan kebakaran secara aktif maupun pasif.
Serta ketidaktersediaan lahan untuk ruang terbuka hijau.
Menanggapi hal itu, Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana menyatakan,
Banyaknya kaum urban yang berdatangan ke Kota Bandung.
Untuk mengadu nasib turut menjadi salah satu hal yang membuat Bandung terkesan kumuh.
Dan Bandung itu kan laju pertumbuhan ekonominya tertinggi loh, 7,21%.
Dibanding provinsi aja hanya 5,35, nasional bahkan hanya 5,02 ya.
Jadi memang menarik buat urban luar kota Bandung itu masuk ke.
Kota Bandung untuk ya berupaya bekerja lah ya.
Karena tadi laju pertumbuhan ekonomi Bandung yang relatif tinggi.
Soal indeks itu kan orang lain yang menilai ya.
Tapi kami terus berupaya untuk ya memperbaiki.
Ya konkretnya kan kita ngajukan perda ini gitu ya.
Niatan kami itu ada gitu untuk menata kawasan kumuh.
Menurut Dinas Perumahan dan Kawasan Permukiman, Pertanahan dan Pertamanan,
DPKP 3 Kota Bandung.
Luasan permukiman kumuh Kota Bandung per Maret 2019 menurun.
Tersisa 717,068 hektar permukiman kumuh dari sebelumnya sekitar 1.254 hektar pada 2017.
Seperti di Kelurahan Manjahlega, Kecamatan Rancasari.
Kawasan seluas 167,25 hektar ini memiliki beberapa indikator kekumuhan.
Seperti sulitnya prasarana dan sarana air bersih, rumah tidak layak huni dan drainase.
Drainase pun mulai dibangun di 6 RT dari RW 12 dan 13 sejak tahun 2018.
Ya sebelumnya, sebelum ada ini, sebelum ada drainase.
Paling buang air itu ke jalan, ke jalan, ke jalan raya.
Di air hujan tetap ke jalan, jadi jalan itu becek gitu.
Terus saluran ke depannya juga terlebih tinggi.
Akhirnya air dari sana kembali ke ini ke warga gitu, akhirnya banjir di warga gitu.
Selain Kelurahan Manjah.
Lega, Kelurahan Cijawura, Kecamatan Buah Batu pun memiliki sejumlah indikator kekumuhan yang serupa.
Seperti ketidaktersediaan akses air minum dan drainase.
Misalnya genangan air ya, hanya bukan di sini saja, tapi di sebelah sana, di sebelah barat.
Tapi sekarang sudah berkurang dan di sini juga sudah mulai berkurang masalah genangan air.
Di mana memang masalah drainase ini sangat diperlukan ya untuk masyarakat yang ada di perumahan yang ini.
Majemuk di sini, tidak seperti yang ada di komplek.
Nah, selain drainase tadi apa aja Pak dulu?
Dulu itu yang jadi masalah itu ya perumahan, rumah tidak layak huni.
Dan itu ada bantuan juga dari Pemkot, yaitu untuk sekarang ada 12 unit.
DPKP 3 Kota Bandung mengupayakan berbagai cara untuk mengurangi jumlah permukiman kumuh.
Paling tinggi sanitasi, Pak. Kita masih sanitasi dan ya ODF.
They open application.
Ya gitulah, buang kasarnya buang air sembarangan gitu ya.
Buang air besar sembarangan, bahasa gampangnya seperti itu.
Kita akan membangun melalui selain dari Kotaku tadi yang 120.
Kita juga dari APBD kita ada kegiatan-kegiatan untuk membangun PSAB.
Prasarana sarana air bersih di kawasan-kawasan memang yang belum mempunyai air bersih.
Termasuk juga kita membangun septic tank komunal.
Agar masyarakat bisa lebih mempergunakan.
Tadi tidak membuang di mana saja.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung.